Inilah terobosan baru sistem pembayaran Indonesia yang keren pakai banget.
Terobosan santuy Bank Indonesia.
Kau beli sesuatu pas mau bayar tidak bisa.
Aplikasi berbeda dengan QR code di kasir.
Tenang aja, nanti bisa. Dengan Chris itu bukan masalah.
Itu karena QR code-nya kan jadi satu aja.
Jadi kau tak perlu pusing.
Daftar banyak-banyak aplikasi untuk bayar.
Merah, biru, hijau, ungu, bisa langsung kau scan.
Satu QR code tidak perlu gusar.
Ingin memajukan UMKM, percepat keuangan inklusif.